Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran Silfester Matutina menantang PDI Perjuangan untuk menarik semua menterinya yang saat ini berada di kabinet pemerintahan Jokowi Ma'ruf.